Langsung saja kita telah terhubung dengan Skype ya, sambungan Skype dengan Chef Haryo Pramu untuk melaborasi bagaimana kegiatan di sana untuk dapur umum ya.
Oke, selamat pagi Chef Haryo, apa kabar? Sehat, Chef?
Alhamdulillah, wa syukurillah. Selamat pagi buat kawan-kawan CNN semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Terima kasih Chef udah mau apa ya berbagi waktu di tengah ini pasti santap sahur ya.
Sebenarnya ini chef, apa ya yang pengen kita tahu tuh apa sih hal yang kemudian menggerakkan hatinya Chef Haryo untuk bikin yang namanya dapur umum?
Kemanusiaan, persaudaraan kita diuji pada saat negara sedang dalam keadaan sakit. Dan ini kejadian di seluruh dunia ya.
Jadi kalau kita sebagai warga negara, kita punya nasionalisme, kita punya kebanggaan berbangsa Indonesia.
Dan apalagi kita punya kemampuan dipercaya sebagai publik.
Harus memberikan yang terbaik kepada negara. Itu sih dasar pemikiran saya.
Baik, solidaritas tentunya ya, saling membantu.
Tapi menu apa yang biasa disajikan di dapur umum, Chef?
Yang jelas kita harus menyajikan sesuatu makanan kering, makanan yang tidak berkuah.
Karena kita kepengen makanan itu padat gizi, kemudian mengenyangkan, dan juga berselera gitu.
Nah, itu dasarnya saya bikin.
Dapur umum itu.
Chef, ini kan diberikan kepada tenaga medis dan juga sebagian masyarakat.
Khusus untuk tenaga medis ada nggak, Chef?
Apa ya, mungkin menu-menu khusus yang diberikan karena mereka kan kerjanya kan jauh lebih berat daripada masyarakat yang work from home ya.
Ya, sebenarnya yang penting mereka butuh spirit ya.
Mereka butuh spirit, mereka butuh makanan yang bergizi dan berselera.
Begitu sebenarnya. Kalau saya rasa ini.
Dukungan masyarakat ya.
Kita ini masyarakat ini kan tidak punya otoritas.
Kami hanya bekerja dengan spontan, bekerja dengan hati.
Kita ingin memberikan sesuatu kepada masyarakat juga.
Jadi di sini sebenarnya dari masyarakat kepada masyarakat dan instansi pemerintah itu harus bekerja sama.
Kita ini harus punya persatuan, bersatu untuk memberikan support yang terbaik kepada negara.
Tadi chef menyebutkan makanan.
Dengan tekstur apa namanya?
tidak berkuah ya kering ya
Tidak berkuah atau kering.
Apakah ini memang disajikan karena mengingat tidak adanya lemak atau kolesterol ya di sana atau bagaimana sebenarnya?
Ya enggak juga sih.
Sebenarnya lebih kepada delivery time ya.
Pengiriman supaya aman, tidak cepret-cepret gitu.
Kalau kita mau menyajikan yang berkuah ya kita sajikan di titik tempat mereka bekerja gitu.
Kita bikin aja buffet gitu.
Kita bikin buffet hotel, buffet yang enak, yang bergizi sehingga para pekerja ini semangat gitu ya.
Chef, ini kan apa ya, bantuan dari Chef Haryo ini kan sudah viral ya, sudah orang-orang sudah pada tahu gitu.
Banyak nggak chef teman-teman tenaga medis atau rumah sakit, institusi begitu yang kemudian meminta tolong untuk dibuatkan masakan atau bagaimana begitu chef?
Sebenarnya gini, ini kerja masyarakat untuk masyarakat.
Saya tidak bekerja sendiri.
Saya tidak one man show.
Di sini ada komunitas Lemari Barokah yang mendukung.
Lemari Barokah itu komunitas yang memberikan.
lemari merokah itu komunitas yang memberikan makan ke sekadar dua puluh tiga masjid
Kemudian ada gerakan yang saya buat, gerakan sedekah 1000.
Dengan Rp1.000 kita bisa berbuat untuk membantu membelikan kursi roda, untuk kesembuhan pasien, dan juga untuk mensupport kondisi ekonomi masyarakat yang sedang lapar.
Karena buat saya ini urusannya perut gitu ya.
Ini urusannya adalah kalau kita lapar maka dekat sekali dengan kufur gitu.
Jadi saya takut sekali masyarakat ini lapar.
Dan rasanya tidak mungkin kita bisa mendistribusikan rata kepada masyarakat.
Tapi paling tidak saya mengajak masyarakat untuk sama-sama turun, sama-sama bekerja dan memikirkan nasib bangsa ini ke depan.
Jangan sampai masyarakat ini lapar.
Dan perhatian saya kepada orang-orang disabilitas seperti tunanetra yang mereka hanya butuh makan dan butuh membayar kontrakan.
Saya mensupport mereka dengan gerakan Sedekah Seribu.
Dan Lemari Barokah juga konstan memberikan bantuan tenaga untuk.

Masyarakat berupa.
Sembako. Dan itu di

Gerakannya akan semakin besar dan membesar karena gerakan kebaikan itu menular. Baik, semoga gerakan dari Mas Chef.
Ini diikuti oleh chef-chef lain.
jadi kecil sekali
Indonesia tentunya ya, karena solidaritas.
karena gerakan kebaikan itu menular
baik semoga gerakan dari mas chef ini diikuti oleh chef chef lainnya di indonesia tentunya ya
Kemanusiaan ya, Chef.
Baik, terima kasih Chef telah berbagi informasi dengan kami pagi ini di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Selamat berpuasa dan selamat menyambut hari kemenangan esok hari.